Tingkat inflasi Tiongkok pada periode Januari meroket.
Inflasi tersebut menjadi rekor tertinggi dalam 8 tahun terakhir.
Biro Statistik Tiongkok mencatat inflasi Tiongkok pada Januari.
Tingginya inflasi dipengaruhi banyaknya permintaan selama tahun baru Imlek.
Ditambah menyebarnya wabah virus corona yang melumpuhkan aktivitas ekonomi di negeri tirai bambu.
Sementara itu, Direktur Pelaksana Bank Dunia Mari Elka Pangestu.
Memprediksikan perekonomian Tiongkok akan mengalami penurunan akibat merebaknya virus corona.
Penurunan ekonomi di Tiongkok juga bisa mempengaruhi perekonomian di Indonesia.
Berkaitan dengan perdagangan antar kedua negara.
Namun sudah pasti perekonomian Tiongkok itu pasti akan mengalami penurunan pertumbuhan. Ya.
Dan kalau pertumbuhan perekonomian Tiongkok turun, pasti imbasnya ada ke Indonesia.
Ada satu hitungan yang basisnya adalah suatu analisa.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan bahwa virus corona yang telah menjangkit sejumlah wilayah di dunia.
Turut mempengaruhi Asia dari segi pertumbuhan ekonomi.
Di Indonesia, sejumlah sektor seperti pariwisata dan industri telah terkena dampak.
Dari melambatnya ekonomi di Tiongkok akibat virus corona.
Presiden telah memerintahkan untuk meningkatkan GDP dari sejumlah sektor-sektor.
Yang terpengaruh tersebut.
Teman-teman wartawan, tadi Bapak Presiden menyampaikan kepada seluruh kementerian lembaga.
Di dalam rangka kita untuk mengantisipasi masih berkembangnya isu mengenai virus corona ini.
Yang bisa berpotensi mempengaruhi perekonomian dunia, perekonomian RRT.
Dan juga tentu akan mempengaruhi di kawasan Asia termasuk Indonesia.
Tadi telah disampaikan oleh Bapak Menko Perekonomian.
Bahwa perbedaan situasi pada saat terjadinya SARS dengan kondisi coronavirus ini.
Di dalam perekonomian RRT sendiri, yang sekarang ini ukuran dari ekonomi RRT jauh lebih besar.
Maka pengaruhnya terhadap tidak hanya di dalam RRT sendiri.
Tapi juga kepada region dan global juga akan sangat besar.
Kita kemudian membuat beberapa langkah-langkah yang diminta oleh Bapak Presiden.
Oleh seluruh kementerian lembaga.
Di dalam rangka untuk kita melindungi perekonomian Indonesia.
Dan terus mendorong pertumbuhan ekonomi di dalam rangka untuk terus menjaga momentumnya.
Walaupun kita memahami bahwa beberapa sektor sudah terpengaruh dari sisi pariwisata dalam hal ini.
Kita melihat adanya penurunan dan juga dari sektor industri dan harga komoditas.
virus novel corona mulai menjadi new antara kondisi covid sembilan belas dan covid sembilan belas
Corona mulai menjadi new uncertainty bagi ekonomi global.
Mewabahnya virus ini mempengaruhi rantai pasokan dunia.
Dan mendorong negara-negara mengambil langkah akomodatif untuk menangkal penurunan ekonomi.
Bagaimana pengaruh corona bagi posisi sentral Tiongkok dalam roda ekonomi dunia?
Dan ancang-ancang Indonesia untuk menangkal infeksi ekonomi berkelanjutan akibat corona.
Kami bahas selengkapnya dengan narasumber yang telah hadir bersama kami malam hari ini.
Ada Bang Rizal dari Indef, Bang Rusli Abdullah maksud saya.
Bang Rusli Abdullah.
Bang Rusti, ini dunia sudah mengatakan bahwa corona ini jadi new uncertainty.
Dan diamini oleh Kementerian Perdagangan yang juga mengatakan bahwa new uncertainty ini.
Akan banyak membawa pengaruh atau gejolak begitu ya bagi perekonomian dunia termasuk juga Indonesia.
Kalau Anda membaca soal new uncertainty ini, sebetulnya pengaruhnya akan seberapa masif sih, Bang?
Ini pasti kalau dibandingkan dengan SARS 2003 lebih besar pengaruhnya saat ini bagi Indonesia.
Engagement atau mungkin hubungan dagang Indonesia dengan China.
Itu 13 kali lipat dibandingkan dengan 2003. 2003.
Total perdagangan kita hanya 4,5 miliar US.
Ya, sekarang itu sudah sampai 64,9 miliar US dollar per November kemarin.
Jadi setiap ada perubahan di China itu pasti akan apa namanya berpengaruh terhadap Indonesia.
Nah, kembali ke masalah ke new uncertainty.
Ini corona ini, Mas, itu melengkapi.
Namanya uncertainty yang sudah memang ada lama sejak akhir tahun 2019 kemarin.
Seperti misalnya gini, gejolak Timur Tengah.
Terus misalnya ada semacam ISIS dan sebagainya yang kalau kita kenal angsa hitam.
Jadi itu adalah sebuah common evidence di mana yang memang tidak kita prediksi sebelumnya, gitu kan.
Kemarin awal tahun Trump dengan pemerintah China udah deal kan dengan.
Kesepakatan damai fase 1.
Kita dunia udah ada angin segar, wah ini bagus nih gitu kan.
Tapi beberapa hari setelah itu, wah corona muncul nih.
Semakin bikin kita nggak uncertainty gitu.
Nah, saya kira apa namanya pemerintah harus memitigasi ya beberapa dampaknya kepada kita.
Yang udah pasti tadi sampaikan Bu Sri Mulyani bilang yang sudah terdampak itu pariwisata kan.
Bali saya kemarin baca berita itu ada 15.000 pembatalan kunjungan wisatawan dari Tiongkok.
Yang kalau kita hitung itu, Mas, itu ada kerugian sekitar 4,5 juta US dollar atau 65 miliar.
Dengan asumsi masing-masing wisatawan itu spending $300 per hari.
Nah, itu baru 15.000 turis dari Tiongkok.
Belum turis-turis dari negara lain yang memang mereka mendapatkan travel apa namanya alert dari negara mereka.
Di mana untuk Bali saja Tiongkok itu sudah turis Tiongkok 1,1 juta.
Wisatawan seperti itu.
Ya, Bang, kalau kita melihat sebetulnya penurunan ekonomi dunia.
Disebabkan oleh Tiongkok ini sudah ada pernyataan dari Kementerian Perdagangan.
Boleh ditampilkan teman-teman ini tentang bagaimana pengaruh penurunan ekonomi Indonesia begitu ya.
Dari penurunan ekonomi atau GDP dari Tiongkok.
Kita sekarang sudah 13 kali lipat begitu lebih besar ekspor impor yang kita lakukan ke sana.
Nah, yang menarik adalah gini Mas, kita harus mencermati transmisinya.
Jadi jalurnya seperti apa sih? Lewat mana itu jalur apa namanya penurunan itu?
Pertama gini, tadi karena memang engagement Indonesia China 13 kali lipat udah lebih gede ya dibandingkan 2003.
Yang berikutnya adalah ini, kita lihat apa namanya epicentrum virus ini masuk di Huawei, sorry di Hebei ya, Wuhan itu kan.
Di mana itu adalah salah satu pusat industri manufaktur untuk di sana.
Dan di mana barang-barang di sana itu diekspor ke berbagai negara, salah satunya ke Indonesia.
Nah, kalau kita lihat impor Indonesia yang dari China.
Tiga besarnya itu adalah mesin, terus mesin barang-barang elektronik, dan besi baja.
Itu kan sangat besar sekali ya.
Kalau seandainya di sana itu ada proses produksi yang terganggu, otomatis suplainya ke kita akan terganggu kan.
Sehingga itu akan menghasilkan pertumbuhan ekonomi yang melambat.
Karena barangnya nggak ada stoknya.
Nggak ada persediaannya karena terhambat itu proses produksi kita menjadi terganggu.
Sehingga output GDP kita juga akan turun.
Fakta bahwa ada apa namanya penghentian proses produksi ini sudah terjadi di ini, Mas.
Produk pabrik Hyundai di Korea Selatan.
Tadi saya membaca berita di CNN bahwa mereka untuk sementara menghentikan produksinya.
Karena salah satu spare part dari untuk membuat mobil di sana itu diproduksi dari China.
Tapi pasokannya terhenti.
Jadi dia menghentikan produksi sampai 15 Februari.
Karena memang pasokan dari China terhambat seperti itu.
Termasuk juga ada beberapa memang yang manufaktur atau industri-industri otomotif di China yang tutup karena adanya wabah virus corona ini.
Saya juga membaca tulisan Anda mengatakan bahwa ada tenaga kerja China yang pulang ke negaranya untuk merayakan Imlek.
Lalu terancam tidak bisa kembali lagi bekerja ke negara tempat asal dia bekerja akibat adanya wabah virus ini.
Nah, ini menarik, Mas.
Yang menurut saya itu kurang perlu diperhatikan oleh pemerintah adalah di sektor pertambangan.
Terutama Morowali ya, di Sulawesi.
Di mana kita tahu di sana banyak sekali investor dari Tiongkok dan juga membawa tenaga asing ya.
Dari Tiongkok memang sampai kalau data resmi dari Dinas Tenaga Kerja di sana sampai 3.000 orang.
Nah, itu kan outbreaknya itu bulan Januari ya.
Di mana bertepatan dengan Imlek.
Apa namanya, takutnya pasca Imlek itu ada tenaga kerja asing udah balik duluan.
Tapi belum tersensor oleh apa namanya virus ini.
Sebelum adanya himbauan agar warga negara Tiongkok nggak boleh pergi dulu kan dari luar Tiongkok seperti itu.
Seperti yang disampaikan oleh pemerintah China.
Tapi siapa tahu gini Mas, takutnya ada satu dua orang apa namanya tenaga kerja yang memang balik ke sini dan itu akan ada semacam outbreak.
Atau bahkan sebaliknya, mereka nggak bisa balik ke Morowali.
Otomatis ini dikhawatirkan akan mengganggu apa namanya produksi dari terutama nikel kita ya, seperti itu.
Apakah ini artinya Anda membaca tenaga kerja Tiongkok ini memiliki dampak yang sangat masif terhadap industri pertambangan yang ada tidak hanya di Indonesia saja tapi juga let's say di seluruh dunia?
Saya kira mungkin untuk khusus Indonesia karena memang kebetulan kita banyak sekali investor dari sana dan juga dari TKA dari sana.
Dan tapi kan gini.
Pemerintah sudah sangat.
Kalau saya baca di berita ada firm dalam artian menjaga di sana belum ada terjadi apa namanya kejadian ini.
Sehingga harapannya ke depan itu ya nggak terjadi.
Mungkin sementara kalau seandainya ada mau mendatangkan tenaga kerja yang untuk tambang di sana, bisa di sementara di stop dulu deh gitu kan, dalam artian untuk mengantisipasi.
Berapa persen Bang ini ada tenaga kerja asing asal Tiongkok yang bekerja di tambang nikel Indonesia?
Nah, kalau saya lihat di data dinasnya.
Dinas Tenaga Kerja di Morowali sekitar 3.000 orang.
Itu kan sebuah jumlah yang banyak.
Tambang itu kan kerja yang butuh fisik.
Ya kan? Kalau saya baca di rilisnya WHO, virus ini adalah dia lebih cenderung menyerang orang-orang yang sedang tidak kondisi fit seperti itu.
Otomatis kalau seandainya memang nanti ada kejadian satu dua orang di Morowali, takutnya bisa menyebar langsung kan.
Setiap hari pasti ada kondisi pekerja yang capek setelah dari tambang dan seperti itu.
Harapannya ya tadi, Mas.
Mungkin pemerintah Indonesia untuk memastikan agar tidak terjadi penyebaran di sana bisa meniru pemerintah Australia.
Yang dalam artian dia menghentikan sementara masuknya.
Tenaga kerja asing.
Tenaga asing atau orang yang bukan hanya tenaga asing, tapi juga semua orang yang datang dari China sampai 14 hari sejak 2 Februari kemarin.
Berarti sampai tanggal 16 Februari.
Sudah tepat atau belum langkah yang dilakukan pemerintah Indonesia untuk menarik, padahal kita memiliki ketergantungan yang tinggi terhadap Tiongkok?
Kalau untuk masalah penghentian apa namanya tenaga kerja, saya kira itu harus ya, sementara ya, dalam artian untuk mencegah apa namanya.
Tapi untuk hal yang lainnya, misalnya untuk pariwisata, itu untuk yang Bali ada penghentian penerbangan dari Wuhan ke Denpasar itu sudah sangat tepat.
Intinya untuk menghentikan outbreak di.
Mana? Di.
Denpasar, Wuhan.
Tapi yang menurut saya ini mas, yang menurut kecolongan adalah ketika pemerintah membuat narasi akan menghentikan impor bawang putih.
Itu kan sempat membuat gaduh di mana 2 minggu kemarin, bahkan sampai hari ini harga bawang putih itu sudah meningkat.
Padahal kita tahu penyebaran virus itu kan via makhluk hidup ya, bukan apa namanya, bukan makhluk yang buah-buahan ataupun barang.
Dan itu dampaknya langsung kerasa kepada para pedagang.
Saya cek di harga pangan ID per hari ini di DKI Jakarta, pasar tradisional itu harganya 67.000, padahal biasanya
Padahal Mas itu baru narasi akan menghentikan impor bawang putih.
Belum menyetop impor bawang putih.
nah bang rusul nanti kita akan bahas juga bagaimana kemudian kebijakan kebijakan itu
Kemudian kebijakan-kebijakan negara, salah satunya juga pemangkasan suku bunga acuan dan negara-negara yang terdampak secara posisi neraca dagang mereka dengan Tiongkok.
Begitu beberapa sudah merilis data neraca dagang mereka yang tercatat defisit cukup besar kepada Tiongkok.
Nanti kita bahas usai jeda ya Bang.
Cnn Indonesia Prime News.
Ya, kembali di CNN Indonesia Prime News dan kita masih membahas soal wabah virus corona yang semakin berdampak kepada ekonomi dunia termasuk Indonesia.
Bang Rusli, kita punya data ini beberapa sektor komoditas energi yang juga mengalami penurunan cukup signifikan akibat wabah virus corona ini. Bisa ditampilkan teman-teman, ada harga batu bara dunia begitu yang ya bisa kita lihat di sini yang dicatat dari Kementerian ESDM.
Di ini grafik harga batubara acuan Desember 2019.
Kita ada di 66,30 US dollar per metric ton begitu. Selanjutnya Februari 2020 ini kita melonjak tinggi.
Apakah ini kemudian memberikan, kalau kita ketahui batubara Tiongkok sebagai pengimpor batubara terbesar dunia begitu, apakah dengan kenaikan harga ini artinya ini menjadi peluang bagi sektor batubara di Indonesia?
Harusnya iya kan kenaikan harga ini. Tapi saya melihat ini bukan karena faktor dari Tiongkok ya, karena kan di sana itu ada wabah, otomatis aktivitas ekonominya terhenti.
Terganggu, harusnya demand batubara di sana itu apa atau menurun atau mungkin stagnan. Sehingga ini lebih karena kenaikan ini bukan faktor dari non.
Bukan pengaruh supply demand. Bukan.
Bukan pengaruh dari permintaan di China, tapi lebih itu di luar itu.
Oke, tapi cukup signifikan?
Itu dari 66 Jadi sampai ke 66,9. 0,6 ya, sangat lumayan juga Mas, 0,6 berarti kenaikannya.
Ini menjadi salah satu mungkin.
Stimulus bagi apa namanya para penambang batubara domestik untuk segera merealisasikan ini mas tambangnya mereka.
Tapi gini, harapannya gini ke depan itu batubara ini jangan hanya dijadikan onggokan yang tumbukan batubara, tapi harus ada semacam hilirisasi melalui gasifikasi.
Jadi gasifikasi batu bara sehingga nanti batu bara itu diolah menjadi semacam gas gitu kan, untuk jadikan produk yang lain untuk mengganti gas misalnya.
Oke, coba kita lihat Indonesian crude price selanjutnya atau minyak mentah Indonesia ini masih berdasarkan data yang kami himpun dari Kementerian ESDM.
Nah, ini dia harga minyak mentah Indonesia ini turun harganya saat ini 65,38 US dollar per barrel atau turun 1,80 US dollar. Ini bagaimana Anda melihat penurunan minyak mentah asal Indonesia?
Kalau ini kan CPA ini dari juga banyak ini mas faktornya ya.
Salah satunya adalah harga minyak mentah dunia. Dan ini penurunan ini saya melihat ada keterkaitan dengan di Tiongkok itu kan.
Tadi seperti saya sampaikan di awal, ada aktivitas ekonomi yang terganggu atau melambat, otomatis akan menurunkan demand ya, demand untuk minyak dunia.
Sehingga itu akan harganya turun seperti itu, sehingga ya berpengaruh terhadap harga minyak mentah Indonesia ini.
Oke, kita lihat coba ini bagaimana harga minyak mentah dunia.

Nah, ini harga minyak mentah dunia yang kami kutip dari Bloomberg begitu. Ini untuk minyak mentah di sini yaitu WTI atau West Texas Intermediate, ini penurunan cukup signifikan.
Bang Rusli, Anda melihat apakah ini dampak dari virus corona karena terlihat penurunan harga kontraknya di pasar futures ini dari Januari 26 ini.

bang rusli anda melihat apakah ini dampak dari virus corona karena terlihat penurunan harga kontraknya di pasar futures ini dari januari dua puluh enam ini artinya saat wabah virus corona mencuat begitu
Atau mungkin ke negara negara yang memiliki hubungan dagang dengan Tiongkok.
Karena apa? Tadi pelambatan ekonomi di Tiongkok itu.
Jadi make sense sekali.
Oke, jadi apakah dampak ini hanya ke sektor energi ya?
Hanya sementara saja, tapi kalau misalnya Anda melihat.
Let's say kita bandingkan dengan saat mewabahnya virus SARS atau MERS sebelumnya.
Apakah ini dampaknya seberapa lama, Bang?
Gini, kalau di SARS itu kan relatif dia lebih cepat ya dalam penanganan.
Banyak ahli kesehatan WHO bilang.
Apa namanya, outbreak corona ini itu udah melebihi dari SARS.
Baik dari segi jumlah dan penyebaran.
Jadi tidak apple to apple begitu.
Tidak apple to apple dan bahkan ini mungkin lebih gede gitu kan.
Dampaknya dibandingkan dengan.
Artinya ini akan lebih ke jangka panjang lagi.
Nah, tadi menyetir dari pernyataan si Bu Sri Mulyani bilang.
Akan ada dampak penurunan ekonomi China 3% ya. Gitu kan.
Banyak beberapa analis.
Itu angka 3% ini lebih gede dibandingkan dengan SARS tahun 2003.
China cuma terdampak 1,5%.
Sekarang 3%, berarti kan memang dua kali lipatnya kan seperti itu.
Tapi untuk emerging market sendiri, Bang.
Sebetulnya sektor sektor apa saja yang akan paling terdampak begitu?
Mengingat ketergantungan yang sangat tinggi antara negara-negara berkembang dengan Tiongkok.
Saya kira untuk case Indonesia itu adalah.
Di komoditas seperti batu bara, karet, dan CPO ya.
Karena kan ekspor kita ke sana itu adalah barang barang yang raw material.
Seperti itu, belum barang jadi.
Sehingga itu akan lebih menghantam Indonesia di komoditas itu.
Tapi jangan lupa Mas, juga dari sisi negara negara yang udah maju.
Seperti tadi saya sampaikan, seperti Korea itu kan.
Itu ada salah satu pabrikan mobil yang memang sementara berhenti.
Karena memang global value chain-nya dia terikat dengan.
Pun saya kira kalau seandainya virus ini tetap terus apa namanya.
Outbreak dan tidak ada penyelesaian yang cepat gitu kan.
Itu akan mempengaruhi terhadap perekonomian dunia lainnya.
Eropa, terus juga bahkan Afrika.
Di mana kita tahu Afrika itu banyak sekali keterkaitannya dengan China.
Banyak investasi dari China ke Afrika.
Orang bawa uang ke sebuah negara pasti dia bawa barang, gitu kan.
Tapi ketika investasinya ada duitnya sampai sana.
Tapi barangnya nggak ada karena masih tertahan gara-gara.
Apa namanya, suplainya terhenti sementara.
Otomatis aktivitas ekonomi di sana juga akan terhenti.
Yang seharusnya bisa bangun pabrik hari ini.
Tapi harus tertunda misalnya sebulan lagi.
Berbicara soal mata uang sendiri, sebetulnya sudah ada beberapa negara bahkan yang mengeluarkan kebijakan makro prudensial.
Dengan cara memangkas bunga acuan.
Apakah ini harus kemudian diikuti oleh kebijakan makroprudensial Bank Indonesia untuk memangkas lagi suku bunga acuan setelah kita memangkas 100 BPS pada tahun 2019? Itu.
Mungkin ini Mas, kita melihat apa perlu ya BI untuk memangkas apa namanya suku bunga ini, mumpung perekonomian China masih apa namanya melambat.
Otomatis ketika melambat itu hubungan apa namanya ekonomi kita, GDP kita juga akan terpengaruh. Nah,
Ketika GDP kita melambat, otomatis kita butuh stimulus kan, stimulus untuk.
Adanya kegiatan investasi atau kegiatan ya investasi dalam negeri. Dengan.
Adanya pemangkasan suku bunga itu otomatis itu akan menstimulus apa namanya para usahawan dalam negeri untuk meminjam uang mereka dalam mengekspansi investasi.
Kalau kita berbicara soal bagaimana pertumbuhan ekonomi, pasti kita juga membahas soal harga minyak.
Tadi harga minyak sudah pasti terpengaruh.
Kita lihat bagaimana nilai tukar rupiah saat ini.
Nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat, kita lihat ini menjadi patokan untuk GDP growth kita juga.
Boleh ditampilkan teman-teman nilai tukar kita pada saat ini dari awal Januari hingga Februari ini bagaimana fluktuasinya.
Ini terlihat kita sempat berada di posisi terendah di sekitar bulan Januari begitu tanggal 25.
Namun pada Februari 9 ini kita lihat semenjak mewabahnya virus corona nilai tukar kita memang tidak terlalu volatilitasnya tidak tinggi.
Tapi kalau kita lihat di sini tetap kita mengarah ke naik begitu nilai tukar kita terhadap dolar Amerika Serikat.
Ini Anda mencerminkan ini bagaimana? Apakah kita sudah memiliki fundamental yang kuat begitu untuk menakar adanya virus corona ini?
Saya kira kalau lihat nilai rupiah ini, Mas, itu lebih karena adanya faktor yang uang hot money ya.
Jadi semacam yang masuk ke pasar saham dan pasar obligasi seperti itu.
Kita lihat bahwa akhir awal bulan tahun ini itu pemerintah mengisu sun ya.
Surat utang negara yang dapat hampir.
100 triliun sekian itu kan.
Otomatis itu akan menguatkan nilai tukar rupiah kita.
Oke, capital inflow kita dari berbagai obligasi terbitan pemerintah cukup baik.
Tapi cuman gini, itu kan seharusnya capital inflow itu masuk ke FDI kan.
Tapi kalau misalnya Anda melihat pemerintah saat ini untuk menangkal mewabahnya corona ke sektor ekonomi semakin mendalam.
Apakah sudah ada kebijakan yang cukup?
Mengakomodir agar pelemahan ekonomi ini tidak berlanjut.
Saya kira untuk di sektor pariwisata sudah ya.
Wisata sudah gitu kan.
Terus untuk sektor yang lainnya saya kira pemerintah baru hanya sebatas rapat-rapat saja.
Terakhir hari ini kan ada ratas.
Tapi kita belum mendengar keputusan realnya mau ngapain.
Apakah mau menghentikan impor sementara hewan hidup dari Tiongkok?
Perlu atau tidak sih keran impor dari barang-barang asal Tiongkok itu diputus?
Perlu, tapi untuk yang barang hidup.
Seperti hewan-hewan yang masih hidup kan.
Karena nilai impor kita untuk hewan barang-barang tersebut di 2019 ini sekitar 200.
Kalau sayur-sayuran, buah-buahan.
Kalau itu nggak perlu.
Karena WHO merilis bahwa virus ini tidak menular via buah-buahan atau via sayuran.
Ini jadi edukasi juga bagi masyarakat bahwa ternyata sayur mayur asal Tiongkok itu masih ada di pasaran dan masih aman untuk dikonsumsi begitu.
Itu kalau kita lihat rilis WHO ya.
Dan saya kira pemerintah harus.
Segera mengklirkan ke publik bahwa oke, kita nggak akan menutup impor bawang putih atau tidak menutup impor buah-buahan.
Tapi hanya menyetop impor hewan hidup dari Tiongkok.
Agar ini Mas, gejolak bawang putih itu nggak apa namanya, tidak terus berlangsung.
Karena gini, saya melihat ini ada semacam kejanggalan.
Kenaikan bawang putih ini kan muncul pasca ada narasi pemerintah ingin menyetop impor pangan kan.
Sehingga otomatis ini memacu adanya apa namanya tadi misinformasi di pasar.
Apa kita yang masih kurang mencari diversifikasi atau substitusi impor?
Harusnya ada dua negara benar, Mas.
India sama Spanyol kan.
Cuman kan kalau dari sisi cost, Spanyol kan jauh dari China ya.
Terus India pun secara apa namanya?
Secara dia logistik perdagangannya itu kurang efisien dibandingkan dengan Tiongkok.
Pun kalau seandainya kita harus mencari diversifikasi harga, sorry, diversifikasi bawang putih dari lain negara.
Itu saya kira harganya akan lebih tinggi dibandingkan dengan harga yang kita ambil dari Tiongkok.
Saya kira pemerintah akan berhitung kembali apakah akan ambil dari negara yang lain.
Selain Tiongkok ya.
Karena memang kita tahu Tiongkok itu salah satu yang jago untuk apa namanya logistik dan.
Tapi keluarnya ke bawah.
Ke angka kepala empat.
Jadi Indef itu kemarin di PI.
Itu memproyeksikan kita akan tumbuh.
Tapi dengan adanya corona ini pasti jalan ke sana semakin nyata.
Ini angka pertumbuhan ini lebih rendah dibandingkan dengan kuartal 1.
Dan kalau seandainya kuartal 2020 ini satu ini.
Bang Rusli Abdullah, peneliti Indef.
terima kasih sudah bergabung bersama kami
Kita nantikan nanti bagaimana langkah pemerintah Indonesia untuk bisa menjaga pasar di dalam negeri.
Sekaligus juga tetap menggencarkan ekspor kita agar defisit transaksi berjalan tidak terus-terusan menjadi momok pemerintah.
Dan usai jeda, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Tetaplah bersama.